Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyebut nama Erick Thohir, Gibran Rakabuming Raka hingga Ridwan Kamil.
Saat disinggung soal bakal cawapres yang cocok mendampinginya di Pilpres mendatang.
Hal itu sampaikan langsung oleh Prabowo saat merespon pernyataan putri presiden keempat.
Abdurrahman Wahid Yeni Wahid beberapa waktu lalu.
Sejauh mana Prabowo mencari pendamping, siapa yang bakal disanding?
Dan apakah benar sosok Erick Thohir, Gibran maupun RK atau bahkan Yeni Wahid?
Atau bahkan juga Mahfud MD yang akan dipilih oleh Prabowo?
Kita langsung bahas bersama narasumber kami pada malam hari ini bersama dengan Mas Habibur Rahman,
Selaku Waketum Partai Gerindra dan juga Mas Yunarto Wijaya, Direktur Eksekutif Carta Politika.
Selamat malam Bapak-Bapak, salam sehat, Assalamualaikum.
Selamat malam. Oke, selamat malam.
Mas Habib, Pak Prabowo sudah makan malam, dinner bareng RK.
Kemudian RK juga sudah ketemu dengan Bu Mega beberapa hari lalu.
Kans Kang Emil ini sebenarnya potensinya sebagai pendamping Prabowo atau ke poros Ganjar ya?
Kita tidak bicara soal kans ya, cuma kami perlu menjelaskan apa yang terjadi ketika Pak Prabowo makan malam bersama.
Pak Ridwan Kamil.
Intinya Pak Prabowo ini kan politiknya adalah merangkul.
Beliau membuka pintu komunikasi seluas-luasnya dengan sebanyak mungkin tokoh-tokoh bangsa.
Salah satunya ini Pak Ridwan Kamil.
Pak Ridwan Kamil bukan orang baru bagi Pak Prabowo karena ketika maju pertama kali.
Pilwako ya, pemilihan wali kota Bandung tahun berapa itu yang periode pertama.
Memberikan rekomendasi dukungan.
Tentu malam itu kedua tokoh ini bicara hal-hal besar, gagasan-gagasan besar.
Juga bicara soal pemilihan umum tahun 2024 ini.
Tapi apakah Pak Prabowo menawarkan cawapres?
Sampai saat ini saya tidak terinformasi.
Soal cawapresnya Pak Prabowo ini, saya tadi kembali diingatkan di rapat tim jubir kami.
Bahwa memang akan dimusyawarahkan.
Ini akan menjadi pointer musyawarahnya Pak Prabowo.
Mulai dari kriterianya sampai dengan tokoh tokohnya.
Dan masyarakat ya, bukan hanya partai-partai politik pendukung koalisi Pak Prabowo.
Tapi juga masyarakat dipersilakan menyampaikan usulan-usulan terkait cawapres ini.
Memang banyak yang masuk ya, saya walaupun nggak secara resmi, mungkin ada yang lewat media.
Ada yang mungkin ketemu Pak Prabowo langsung ya, atau langsung menghubungi Pak Prabowo.
Nah, itu masyarakat dipersilakan menyampaikan usulan-usulan tersebut.
Dan sangat mungkin Pak Ridwan Kamil ini juga termasuk yang diusulkan masyarakat ke Pak Prabowo.
Mas Habib, saya butuh penegasan Anda.
Artinya selama ini yang sudah makan bersama, kita tahu sudah makan bersama dengan Gibran di Solo.
Sudah diundang juga Yenny Wahid ke Kertanegara, sudah mengundang.

Mahfud nampaknya sudah sering ketemu di istana.
Kemudian kalau kita berbicara soal kandidat lain juga sering ketemu dengan Prabowo.
Yang diundang makan bersama itu yang berarti mengerucut ya namanya sebagai pendamping Prabowo.
Nggak ada short list, nggak ada long list ya.
Mungkin ada yang nggak pernah makan bersama pun bisa jadi nanti dipertimbangkan.
Tapi memang pendalamannya ini benar-benar serius.
Termasuk pertemuan tadi malam, para ketua umum partai politik tentu juga pasti membicarakan.
Ya, mungkin tipis-tipis dulu soal cawapres ini.
Baik, silakan Mas Toto.
Nampaknya tadi di belakang layar tersenyum, apa yang disenyumkan Mas Toto?
Ada yang ditanggapi soal statement Mas Habib?
Pertanyaannya Mas tadi terkait dengan kalau dikasih kode makan berarti jadi cawapres.
Ya, saya pikir ada beberapa indikator ya. Kalau kita coba meraba nama-nama yang kemudian bisa dilirik oleh Pak Prabowo.
Kalau indikatornya partai terbesar tentu saja Golkar yang kita tahu adalah partai terbesar yang tergabung dalam koalisinya Pak Prabowo.
Di situ hasil Munas atau Rapimnas mengatakan bahwa yang dimajukan adalah Pak Erlangga.
Tapi memang kan di situ ada problem.
Pak Erlangga dalam konteks survei cenderung baik dalam konteks capres ataupun cawapres angkanya sangat kecil.
Sehingga kemudian dalam pemberitaan di media yang lebih banyak disebut adalah nama Kang Emil.
Dia bukan ketua umum.
Dan itu juga menjadi semakin menarik diperbincangkan ketika Bang Ahmad Muzani dalam sebuah acara di kader-kader Gerindra Jawa Barat.
Mengungkapkan nama yang muncul adalah Ridwan Kamil.
Selain nama Gibran, misalnya selain nama Erick Thohir, bukan nama Airlangga.
Yang kedua, kalau berbicara dari kebutuhan secara elektoral, variabel komplementernya memang Pak Prabowo.
Kalau kita lihat dua kali kalah dengan Pak Jokowi, salah satunya menurut saya adalah salah berhitung.
Mengenai Jawa Timur.
Yakin menang, tapi kemudian suaranya 46% cukup tinggi, tapi masih kalah dengan Pak Jokowi.
Ketika Pak Prabowo sudah menaikkan angkanya di Sumatera dan Sulawesi.
Tapi di Jawa Timur mengalami penurunan drastis di angka 34%.
Itu yang kemudian membuat para analis menerka, kenapa sih Pak Prabowo jauh-jauh hari 2022 pertengahan itu sudah menggait PKB.
Tidak ingin mengulangi kekalahan di Jawa Timur.
Dan kita tahu sekarang kondisinya secara aktual Gus Imin keluar ya dari koalisi Pak Prabowo.
Sehingga kalau bicara mengenai variable komplementer di Jawa Timur,
Tentu saja Pak Prabowo membutuhkan sosok yang kuat di Jawa Timur misalnya. Seperti.
Misalnya Pak Mahfud atau Ibu Khofifah.
Yang ketiga, kalau variabel atau indikatornya adalah strategi Pak Prabowo menempelkan dirinya dengan Jokowi.
Tentu saja orang akan berbicara mengenai anak kandung Pak Jokowi, Mas Gibran.
Dan kita tahu sekarang kita sedang menunggu gugatan di MK apakah Mas Gibran akan lolos.
Tanda kutip ya, atau tidak dari sisi persyaratan.
Ada juga istilah anak emas gitu ya, Mas Erick Thohir yang dianggap dekat dengan Pak Jokowi.
Sehingga kemudian bisa menjadi simbol bahwa ini adalah bagian dari keberlanjutan.
Saya pikir banyak variable di situ.
Nah, ini sebuah kekuatan, tapi sekaligus juga bisa kelemahan.
Karena ketika kemudian indikator tertentu yang dipilih, pasti akan ada pihak yang dirugikan.
Dan itu yang kemudian jadi pertanyaan.
Apakah itu akan membuat peristiwa keluarnya Caimin bisa terulang kembali ketika ada pihak yang merasa dirugikan?
Harap jadi cawapres dan kemudian keluar.
Baik, artinya variable demografi, geografi, basis pemilih untuk nama yang sudah beredar.
Sudah memenuhi kriteria tersebut belum ya, Mas Toto?
Kalau kita lihat dari basis suara kan penentunya Jawa.
Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Kalau berbicara mengenai variabel geografi, memang sosok Cak Imin dulu yang diperkirakan kalau kita bicara 2022 bisa menutupi kelemahan.
Bukan kelemahan ya, Pak Prabowo cukup kuat di Jawa Timur, tapi dalam dua pemilu belum kuat untuk menang.
Dan kemudian orang menduga apakah itu Ibu Khofifah, apakah Prof Mahfud, apakah Cak Imin.
Sekarang minimal Caimin sudah dipastikan keluar.
Prof Mahfud malah lebih.
Banyak namanya disebut dalam konteks cawapres Ganjar.
Ibu Khofifah namanya belakangan menghilang.
Tapi kan yang kita tahu kalau bicara dari statement-statement, postingan di sosmed atau kemudian alat peraga yang muncul dari Pak Prabowo.
Belakangan ini kan dimulai dari awal tahun lebih banyak malah masuk dalam strategi mendekatkan dirinya dengan Jokowi.
Kalau dalam konteks itu ya tadi kita sudah melihat ya, dua nama yang paling disebut adalah Mas Gibran ataupun Erick Thohir.
Apakah kedua nama ini secara geografi bisa menutupi kelemahan Pak Prabowo di beberapa daerah yang dia tidak kuat?
Misalnya di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Erick Thohir tidak cukup kuat di Jawa Timur.
Yang lebih memiliki variable bisa melengkapi di situ Mas Gibran.
Dianggap bisa memecah suara Mas Ganjar, pesaing terketat Pak Prabowo.
Walaupun kita tahu juga ketika Mas Gibran maju mungkin ada hal-hal yang harus dihitung ya.
Terkait misalnya sebagian.
Pemilih kritis yang misalnya merasa ini bagian dari politik dinasti.
Ini yang menurut saya memang tidak mudah memutuskan nama yang bisa kemudian menyenangkan semua pihak yang sudah memutuskan mendukung Pak Prabowo.
Menarik ya tadi dikatakan oleh Mas Toto.
Ini benar-benar apa ya, Pak Prabowo harus hitung-hitungannya harus benar.
Karena belajar dari pemilu sebelumnya.
Tapi kalau saya boleh tahu juga sebenarnya dalam benak Pak Prabowo sudah ada belum ya satu nama?
Mungkin sudah punya satu nama.
Tapi nanti jawab setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama di CNN Indonesia Newsroom.
Kami akan lanjutkan kembali usai jeda.
Kita lanjutkan kembali dialog ini bersama narasumber kami malam ini.
Ada Mas Habibur Rahman, Waketum Partai Gerindra.
Dan Mas Yunarto Wijaya, Direktur Eksekutif Carta Politika.
Mas Habib, sebelum kita masuk soal elaborasi lebih dalam.
Soal tim pemenangan Pak Prabowo yang masih digodok ya.
Masih didekati oleh Pak Prabowo.
Siapa yang akan menjadi ketuanya, wakilnya.
Tapi saya ingin tahu dulu sebenarnya di dalam benak Pak Prabowo.
Sudah punya satu nama belum ya, Mas Habib?
Ya kalau sudah punya satu nama pun saya nggak akan berani sampaikan di sini, Mas.
Saya besok-besok nggak jadi jubir lagi nanti.
Tapi sudah punya dong ya?
Kalau tidak boleh dibocorkan tidak apa-apa. Kalau sudah punya pasti segera diumumkan. Ya.
Jadi tentu kan ini rapat-rapat masih terus terjadi.
Pak Prabowo dan apa namanya para ketua umum partai politik saling berhubungan bukan.
Mungkin kadang-kadang by phone saja, itu juga hampir tiap hari.
Nah, sehingga saya pikir tidak akan terlalu lama lagi juga ini soal cawapres ini.
Jadi kami dalam posisi menunggu, Mas.
Kami tahu pun, ya mungkin sudah diumumkan di internal pun.
Kalau belum boleh diumumkan ya kami nggak akan berani, Mas, menyampaikan di acara seperti ini.
Apa jangan-jangan belum menentukan nama karena ingin menurunkan tensi politik saat ini yang terjadi, Mas Habib?
Karena pemegang domainnya kan beliau-beliau itu ya.
Tapi yang jelas kan pasti kapan pun.
Misalnya di.
Harus didaftarkan, pasti kita sudah siap gitu.
Baik, kita masuk soal tim pemenangan nasional yang masih belum diputuskan.
Posturnya seperti apa nanti?
Mengikuti kemarin-kemarin ya pembentukan tim kampanye, tim pemenangan, badan pemenangan.
Tentu kita pertama kita pasti ada expert-expert di bidang ekonomi kerakyatan.
Itu yang menjadi fokusnya Pak Prabowo.
Apalagi sekarang ada lagi Pak Erlangga dan Pak Zulhas.
Ini orang-orang yang penguatan ekonomi kerakyatannya cukup dominan ya di partai masing-masing.
Yang kedua, tentu tidak hanya melibatkan fungsionaris dari empat partai tersebut.
Ya, juga banyak elemen-elemen di luar.
Partai yang sepertinya menyampaikan keinginan bergabung.
Ya, tokoh-tokoh nanti akan diumumkan pada saatnya.
Tokoh-tokoh yang bukan partisan, bukan bagian dari partai politik, menyampaikan keinginan untuk bergabung dengan tim pemenangan ini.
Baik, belum jelas ya kapan akan diumumkan ya.
Ketuanya, wakil ketuanya sudah ada di kantong Pak Prabowo?
Sedang digodok termasuk.
Melibatkan tokoh-tokoh generasi muda ya, anak-anak muda, apa namanya, influencer muda itu saya infonya banyak yang sudah mulai merapat.
Nanti tim yang masuk dalam tim pemenangan Pak Prabowo ini merupakan tim yang juga memberikan masukan untuk nama cawapres, Mas Habib.
Apakah nanti tim ini juga akan menentukan?
Siapa kandidat yang tepat nampaknya pendamping Pak Prabowo akan mengusulkan?
Cawapres Pak Prabowo itu adalah para ketua umum partai politik sama Pak Prabowo.
Tapi siapa pun boleh menyampaikan usulan-usulan soal sosok cawapres yang ideal untuk Pak Prabowo.
Kalau untuk ke depan, apakah tim juga bergerak meraih suara di beberapa daerah yang menguntungkan?
Dan pekerja rumah tentunya sebelumnya belajar dari daerah-daerah menjadi PR.
Apakah nanti tim juga bekerja meraup suara, kantong-kantong suara mana yang menjadi perhatian yang perlu digarap, Mas Habib?
Ya pasti, dipastikan seperti itu.
Tapi bukan hanya kita memperhatikan aspek geografis ya, aspek demografis juga diperhatikan.
Aspek macam-macam, berbagai macam aspek.
Pokoknya namanya kan ini perebutan.
Suara orang secara personal.
Kita akan merebut suara orang per orang.
Bukan partai per partai saja, bukan ormas per ormas, bukan kampung per kampung, bukan etnik per etnik ya, tetapi orang per orang.
Jadi tim ini pastinya kita akan create yang sangat lengkap.
Yang bisa menjangkau semua sasaran.
Sekarang hari ini saja kita ya.
Mas, itu saya informasi tambahan.
Hari ini saja kita masing-masing partai politik dan kelompok-kelompok relawan memang sudah diminta menyetorkan nama.
Nama baik dari internal partai politik bersangkutan maupun nama dari pihak di luar yang ingin dimasukkan ke tim pemenang.
Ya, Mas Toto, tadi kan disebutkan Mas Habib melibatkan anak muda.
Apakah ini sebagai cara strategi tim Prabowo akan meraup suara dari generasi muda atau kaum
Milenial maupun kaum Gen Z ya istilahnya sekarang.
Ya pasti ya, perebutan Gen Z ini kan karena faktor kuantitatif.
Sehingga otomatis dibutuhkan sebuah katakanlah tim khusus lah atau pendekatan khusus untuk menggarap segmen ini.
Dan memang kalau kita lihat, misalnya kita membaca tren dari survei Litbang.

Kalau kita lihat di bulan Mei itu sudah sempat unggul.
Tapi kemudian agak dimakan oleh Mas Ganjar di survei bulan Juli kemarin yang terakhir dirilis.
Jadi memang ini akan jadi perebutan yang menurut saya paling menarik ketika kita berbicara mengenai
Terutama persaingan antara Pak Prabowo dengan Mas Ganjar yang menempati posisi pertama dan kedua.
Dan kalau kita lihat kan sudah terlihat ya bagaimana pendekatan dari Pak Prabowo terhadap tokoh-tokoh yang disebut anak-anak muda.
Baik itu dalam konteks aktivis ataupun dalam konteks influencer.
Dan pertanyaannya kemudian adalah apakah simbol mengenai anak muda ini akan kemudian dilekatkan dalam konteks cawapres?
Itu yang juga menarik untuk ditunggu.
Karena kalau dilihat dari sisi itu, mungkin nama Mas Erick dengan Mas Gibran yang akan paling punya peluang.
Untuk dianggap sebagai representasi dari anak muda.
Baik, closing statement Anda, Mas Habib.
Silakan tadi ada masukan dari Mas Toto.
Apakah ke depannya akan memperhatikan hal tersebut? Silakan.
Ya, tentu kita sudah.
Sedang dan akan terus memperhatikan aspek Gen Z dan milenial ini.
Termasuk melibatkan mereka secara aktif sebagai subjek ya dalam tim ini ya.
Ikut berjuang bersama-sama menyampaikan ide-ide mereka kepada masyarakat luas.
Baik, baik, kita tunggu.
Siapa yang akan menjadi ketua tim pemenangan Pak Prabowo nantinya ke depan.
Siapa pendamping dari ketua tim pemenangan juga kita akan tunggu.
Dan siapa cawapresnya?
Itu yang akan kita tunggu dalam waktu dekat.
Informasinya sebelum tanggal 10 Oktober, tapi rasanya makin lama ya. Insya Allah.
Baik, semoga secepatnya.
Terima kasih Bapak-bapak malam ini bersama Newsroom.
Ada Mas Habibur Rahman, Waketum Partai.
Buat Dapil 1 DKI.